Ratusan siswa SD Kranggan 1 Mojokerto.
Akhirnya bisa kembali bersekolah.
Setelah penyegelan sekolah mereka berakhir.
Ahli waris bersedia membuka segel.
Setelah terjadi kesepakatan dengan Pemkot Mojokerto.
Terkait ganti rugi tanah.
Mungkin karena terlalu senang dan dilanda perasaan gembira.
Penyegelan di sekolahnya berakhir.
Kepala Sekolah SD Keranggan 1 Mojokerto.
Ini terjadi saat ahli waris Sare Sujono.
Disaksikan Kadinas Kota Mojokerto.
Kemudian kepala sekolah, komite, serta puluhan wali murid.
Membuka gembok dan rantai yang menutup SD Keranggan 1.
Selama 2 hari terakhir.
Berakhirnya penyegelan setelah ada kesepakatan.
Antara ahli waris Sareh Sujono yang diwakili dengan Majid.
Dengan pemerintah Kota Mojokerto yang dilakukan.
Setelah berdiskusi selama kurang lebih 5 jam.
Akhirnya ahli waris bersedia membuka segel.
Di SD Keranggan 1 Kota Mojokerto.
Meski segel telah dibuka, pihak ahli waris dan Pemkot.
Akan menggelar pertemuan lanjutan pada tanggal 6 mendatang.
Untuk membicarakan soal ganti rugi.
Lihat nanti hasilnya tanggal.
7. Kenapa Pak? Tanggal 7 itu ada apa?
Tanggal 7 ada apa?
Berarti masih ada pertemuan lanjutan gimana, Pak?
Sementara itu, Kepala Dinas Pendidikan Mojokerto mengatakan.
Setelah segel dibuka, maka mulai pagi ini.
Aktivitas belajar mengajar kembali.
Ke sekolah seperti biasa.
Seperti semula ketika masuknya pukul 6.45.
Ya seperti biasanya 6.45.
Dan besok saya akan ke STIT Raden Wijaya.
Insya Allah saya temui kepala yayasannya.
Apa pun kami terima kasih.
Sebelumnya SD Kranggan 1 disegel oleh ahli waris.
Sare Sujono selama 2 hari.
Selama itu pula 200-an siswa tidak bisa sekolah.
Penyegelan dilakukan karena ahli waris.
Menuntut ganti rugi atas tukar guling lahan.
Yang dinilai cacat hukum.